Sidang ini menghadirkan saksi ahli dari pihak terkait, yaitu Perludem.
Menurutnya, dengan proporsional terbuka, potensi antara wakil rakyat dan pemilihnya akan terjalin hakikat saling mengenal.
Ini berarti lebih dari sekadar mengenali wakil rakyat.
Namun pula mempercayai wakil rakyatnya tersebut.
Dengan adanya kepercayaan ini, tidak saja rakyat dapat mendorong sebuah pemerintahan dengan legitimasi yang tinggi.
Namun pula dapat menuntut pertanggungjawaban secara lebih maksimal karena kedekatan yang terbangun itu.
Sementara ahli lainnya, Charles Simabura menilai.
Dengan adanya perubahan sistem pemilu akan mengganggu kerja Komisi Pemilihan Umum.
Menurutnya, mengubah sistem pemilu harus dilakukan sebelum diselenggarakannya putaran pemilu.
Perubahan undang-undang harus melibatkan partisipasi publik, dilakukan lebih awal. Beruang
Mempertimbangkan implikasi teknis, kemudahan yang sederhana bagi pemilih.
Dan tidak dilakukan.
Acap kali perubahan.
Menentukan sistem pemilu haruslah dalam waktu yang cukup dan evaluasi yang menyeluruh terhadap sistem pemilu yang digunakan.
Sehingga tidak serta-merta diubah atau diganti tanpa memenuhi kelima prasyarat yang telah diberikan mahkamah.
Kelima pertimbangan tersebut menjadi pedoman bagi pembentuk undang-undang, termasuk mahkamah sendiri.
Hakim Konstitusi Arief Hidayat sempat mempertanyakan ahli Firman Nur soal mayoritas negara demokrasi menggunakan pemilu sistem proporsional terbuka. Ahli mengidentifikasi beberapa teks undang-undang merupakan terdakwa.
Yang merupakan negara-negara Eropa Barat itu tidak bisa disamakan dengan Indonesia.
Karena berbeda secara kosmologi bangsa.
Sementara para pemohon optimistis.
Mahkamah Konstitusi akan segera memutuskan sistem pemilu yang akan datang.
Meskipun proses pendaftaran calon legislatif sudah dimulai,
Proses pemilu belum berjalan.
Selanjutnya mengenai optimisme kami terkait dengan proses ini, kami masih optimis ini bisa dikabulkan.
Karena ini kan masih proses pendaftaran caleg.
Jadi belum proses dalam pelaksanaan.
Mungkin kalau masuk dalam tahapan kampanye itu sangat tidak fair.
Ini kan masih dalam tahap pendaftaran saja.
Jadi para orang-orang ini juga belum ditetapkan oleh KPU untuk maju sebagai calon.
Sidang selanjutnya akan digelar Senin pekan depan.
Dengan agenda menghadirkan pihak terkait lainnya.
Para pemohon berharap majelis hakim dapat memutuskan perkara ini sebelum proses pemilu berjalan.
Sebelumnya, beberapa orang kader partai menggugat Undang-Undang Pemilu Sistem Proporsional Terbuka.
Karena merasa tidak populer dan tidak memiliki modal finansial yang cukup.